Bagaimana tradisi perayaan Seollal atau Tahun Baru Korea? Bergabung malam hari ini Afriadi, dosen program studi Bahasa dan Kebudayaan Korea UI.
네, 새해 복 많이 받으세요. 복 많이 받으세요. Selamat tahun baru ya.
Kabar baik, Mbak.
Kabar baik. Kita ngomongin soal bagaimana tradisi perayaan Seollal yang selalu dirayakan oleh masyarakat Korea Selatan.
Berbarengan ya, bersamaan dengan perayaan Tahun Baru Imlek kalau di China.
Nah, apa perbedaan sebenarnya kedua ini, Seollal dengan Imlek?
Ya, pada dasarnya kedua perayaan tersebut menggunakan penghitungan kalender yang sama, Mbak.
Jadi kalender Yin namanya, atau dalam bahasa Korea disebut Umnyok.
Nah, kalender ini dikenal luas sebagai kalender luni.
Solar karena menggabungkan teknik penghitungan lunar dan solar.
Jadi sebenarnya kalender Umnyok itu tidak sepenuhnya menggunakan perputaran bulan sebagai patokan utama.
Melainkan juga menggabungkan dengan siklus perputaran matahari.
Sehingga Solal dan Imlek itu selalu jatuh di bulan yang sama.
di sekitar pertengahan Januari hingga Februari.
Nggak bisa sampai Maret atau April gitu ya.
Nah, untuk tradisi tentu ada yang sama, ada yang berbeda.
Yang sama kita lihat ada pemberian angpao.
Atau dalam bahasa Korea disebut sebetton.
Angpau biasanya diberikan dari anggota keluarga yang lebih tua.
Seperti orang tua, paman, bibi, atau kakek nenek kepada anggota yang lebih muda.
Kemudian setiap anggota keluarga saling memberikan sapaan tahun baru.
Seperti yang Mbak Tiffany tadi katakan, saya heboh.
Yang secara harfiah berarti semoga Anda mendapatkan berkah atau rezeki tahun baru gitu ya.
Dua hal ini saya rasa masih sama dengan Imlek.
Nah, untuk perbedaan sendiri yang mendasar pastilah penganannya, makanannya.
Seperti yang tadi disebutkan sebelumnya, di Korea ada panganan khas yang dimakan di hari Seollal ini.
Yaitu tteokguk.
Sup yang terbuat dari tteok ya, kue beras tadi.
Nah, tteok ini dibuat sup yang berwarna putih melambangkan awal yang baru dari tahun baru tersebut.
Nah, tradisi memakan tteokguk ini saya rasa menjadi tradisi khas Korea yang tidak dapat kita jumpai di Tiongkok.
Oke, itu tradisi-tradisinya ya.
Nah, kalau di Tiongkok ketika perayaan Imlek kan biasanya masyarakatnya melakukan perjalanan.
Entah itu liburan atau pulang kampung sehingga itu menjadi waktu yang paling padat dan juga paling sibuk.
Nah, kalau di Korea Selatan ini juga menjadi kebiasaan.
Tapi apakah tahun ini juga kembali karena mengingat pembatasan COVID ini sudah dilonggarkan.
Sehingga juga masyarakat kembali melakukan perjalanan besar-besaran, Mas Safri.
Tahun ini perayaan terlihat lebih bergairah ya Mbak.
Mengingat setelah 3 tahun pandemi.
Awal tahun ini angka kasus COVID di Korea mulai menurun.
Kemudian gelombang masyarakat yang pulang meningkat.
Ditambah lagi Solal ini jatuhnya di hari Minggu.
Dan libur di Korea itu dimulai dari Sabtu hingga Senin.
Tambah satu hari cuti bersama di Selasa.
Jadi ada 4 hari.
Kemudian ada beberapa.
Perusahaan yang meliburkan bahkan mulai dari hari Jumat pertengahan.
Jadi libur panjang dan sejauh pengamatan saya satu hari sebelum Seollal.
Pasar-pasar di sekitar tempat saya tinggal di sini sudah penuh dengan ibu-ibu yang berbelanja.
Dan kemudian berita juga sudah mengabarkan bahwa di Busan sendiri.
Dan tempat bermain pun sudah paling banyak pengunjung seperti itu ya, Mbak.
Mas Afri, kalau Imlek yang dirayakan setiap tahun itu kan identik biasanya dengan sio yang melambangkan bagaimana peruntungan, keberuntungan, atau hal-hal yang mungkin ciong gitu ya di tahun ini.
Kalau di masyarakat Korea Selatan memang apakah juga memiliki kepercayaan yang hampir sama dengan masyarakat Tiongkok atau bagaimana?
Di Korea juga percaya dengan apa yang disebut shio tadi, yang dilambangkan dengan 12 hewan itu ya.
Jadi dalam penghitungan kalender Asia Timur, khususnya yang berakar dari Tiongkok ini dikenal istilah 10 batang langit dan 12 cabang bumi atau dalam bahasa Korea disebut Cheongan Jiji.
Nah, setiap batang langit dan cabang bumi ini diwakili dengan aksara Hanja atau Han itu.
Sehingga biasanya digunakan untuk menandai tahun tertentu.
nah seiring berkembangannya waktu
Seiring berkembangnya waktu,
12 cabang bumi atau Ciji tadi itu diberi simbol 12 binatang atau yang kita kenal dengan Yo atau Ti dalam bahasa Korea ya.
Jadi satu cabang bumi itu diwakili satu hewan.
Jadi orang yang lahir di tahun ini bersio kelinci.
jadi kurang lebih memang apa ada kebudayaan yang sama ya
Jadi kurang lebih memang ada kebudayaan yang sama ya.
Yang mirip dengan masyarakat Tiongkok.
Baik, terima kasih Mas Afriyadi sudah bergabung dengan Korean Corner di CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Sehe bok mani padaseo, bok mani padaseo. Selamat merayakan tahun baru Seollal di sana.
Selamat malam, sehat selalu.
Selamat malam, Mbak. Terima kasih.